Sebelum pemungutan suara isu itu sudah ada.
Udah dikunci sekian dan angkanya persis, tinggal nanti pembuktiannya aja.
Dugaan adanya upaya penguncian suara Ganjar Mahfud sehingga stagnan di posisi 17%.
Pertama kali diungkapkan Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto saat menghadiri acara Election Talk FISIP UI Kamis lalu.
Para pakar IT yang menemukan persoalan yang sangat fundamental.
Misalnya dimasukkannya suatu JSON script, suatu algoritma untuk ngelok agar perolehan Pak Ganjar Mahfud itu hanya maksimum 17%.
Kemudian juga suatu program untuk mengunci autentifikasi terhadap multifaktor.
Tidak sembarangan orang bisa mengupload C1.
Juga data-data bahwa quick count pun itu diintersep.
Temuan ahli IT dari tim Ganjar Mahfud itu dinilai Cawapres Mahfud MD sebagai informasi yang sudah ia dengar jauh sebelum pemilu berlangsung.
Ya biar aja diolah oleh masyarakat lah ya.
Kalau itu kan udah lama, sebelum pemilu kan sudah ada.
Sebelum pemungutan suara isu itu sudah ada.
Udah dikunci sekian dan angkanya persis.
Merespons temuan tim IT Ganjar Mahfud.
Ketua KPU Hasyim Asy'ari tegaskan,
Keputusan pemilihlah yang menentukan hasil suara para peserta pemilu.
Menurutnya, KPU tak bisa mengontrol atau menargetkan jumlah pemilih yang hadir di TPS.
KPU tidak pernah kemudian katakanlah ya mematok suara si A, si B dan seterusnya, partai ini, partai itu sekian.
Apalagi kemudian mengontrol perolehan suara.
Mengontrol dalam arti sudah mematok, sudah menentukan sejak awal pasangan calon nomor 1 sekian.
Nomor 2 sekian, nomor 3 sekian.
Gerindra selaku parpol pengusung Prabowo Gibran menilai
Para parpol kini saling menuduh melakukan kecurangan.
Isu tentang itu kan juga terjadi hampir di semua partai politik peserta pemilu.
Semua saling menuduh, semua saling menyangkakan bahwa partai A, B, C, D, dan seterusnya melakukan tindakan penggelembungan.
Kian santer dan liarnya dugaan-dugaan kecurangan jelang pengumuman resmi KPU.
Patut mendapat perhatian serius Bawaslu selaku wasit pesta demokrasi.
Agar pemenang pemilu nantinya mendapat legitimasi hukum.